Pantauan arus lalu lintas. Selanjutnya saya juga akan memberikan informasi ini terkait dengan tim Satlantas Polres Grobogan ini melakukan langkah antisipasi untuk mencegah kecelakaan lalu lintas.
Salah satunya di titik akses tanjakan terjal di wilayah Grobogan, Jawa Tengah.
Petugas menjadi satgas ganjal ban dengan membantu pengendara mobil dan juga motor yang tak kuat menanjak.
Tanjakan Jatipohon, Kecamatan Grobogan, Jawa Tengah, merupakan satu-satunya akses jalan menuju Kabupaten Pati dan Kabupaten Rembang.
Lantaran jalur utama Semarang Demak masih terendam banjir rob.
Namun tanjakan ini kondisinya sangat curam, sehingga sejumlah kendaraan banyak yang kesulitan menanjak.
Salah satu kendaraan yang hendak menuju arah Pati bahkan sempat mati mesin.
Lantaran tidak kuat menaiki tanjakan tersebut.
Bahkan pemilik kendaraan harus memanggil bengkel untuk memperbaiki mesin.
Iya Pak, nggak kuat nanjak tadi mogok Pak.
Ini mogok nggak kuat nanjak. Nanjaknya memang tinggi sekali ya, Pak ya?
Iya, nggih. Kebetulan tadi rame jalannya.
Ini udah lama di sini tadi, Mas?
Untuk mengantisipasi kecelakaan akibat tidak kuat menanjak.
Tim Urai Satuan Lalu Lintas Polres Grobogan melakukan patroli rutin di lokasi Jati Pohon.
Dan mengajak warga sekitar untuk menjadi sukarelawan Satgas Ganjal Ban di lokasi tanjakan tersebut.
Petugas juga memberlakukan sistem antre di tanjakan.
Petugas dan warga sama-sama ikut mengganjal ban agar bisa mengambil ancang-ancang kembali untuk naik di tanjakan.
Jadi kita laksanakan untuk mengantisipasi adanya laka lantas di titik pohon ini.
Jadi kita siapkan tim urai di mana terdiri dari tim Ganjar.
Kita siapkan ganjal untuk mengganjal kendaraan yang saat naik tidak kuat.
Polisi mengimbau agar pemilik kendaraan memastikan seluruh kendaraan yang digunakan untuk perjalanan jauh.
Terus dilakukan pemeriksaan rutin sehingga tidak mengalami kendala dalam perjalanan.